Laga penyisihan grup Piala AFC akan kembali digelar di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta pada Rabu malam.
Kali ini klub Persija Jakarta akan menjamu klub asal Vietnam Song Nam He An yang menduduki peringkat pertama di klasemen grup H.
Pada pertandingan kali ini loket penukaran dan penjualan tiket dibuka di lapangan Blok S, Jakarta Selatan.
Menurut catatan resmi Asian Football Confederation, jumlah penonton laga Persija kontra Tampines Rovers lalu menembus rekor penonton terbanyak Piala AFC untuk fase grup dengan total tiket yang terjual sebanyak 49.056 buah.
Antusiasme pendukung Persija inilah yang mendasari pemindahan loket tiket dari Stadion Utama GBK ke lapangan Blok S.
Tingginya minat pendukung Persija atau Jakmania ini merupakan efek dari euforia kemenangan Persija.
Di Piala Presiden 2018. Pertandingan pada Rabu malam ini diyakini akan kembali menembus rekor penonton terbanyak atau paling tidak menyamai rekor penonton sebelumnya.
Pihak Persija juga mengantisipasi peredaran tiket palsu dengan menyiapkan tim yang akan mendeteksi calo tiket di sekitar stadion.
Jakmania sekarang udah berlangsung. Per tadi malam juga itu.
Ribuan lah sudah sold out gitu. Mungkin per hari ini juga mungkin bisa nambah.
Mudah-mudahan bisa mencapai rekor yang kemarin.
Sudah ada Erlangga Wisnuaji di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta.
Angga, bagaimana suasana jelang pertandingan kali ini?
Apakah sesuai dengan target untuk semeriah ketika pertandingan sebelumnya digelar?
Ya Yuda, bisa saya informasikan bahwa saat ini hujan sudah mulai turun di kawasan Senayan, Jakarta.
Dan sejak pukul 4.30 sore tadi para pendukung tim Persija Jakarta atau The Jackmania.
Sudah mulai berdatangan ke kawasan Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan, Jakarta.
Hal ini memang sesuai dengan himbauan yang dikeluarkan oleh panitia pelaksana.
Di mana panitia menghimbau agar para pendukung ini hadir 2 atau 3 jam sebelum kick off atau pertandingan berlangsung.
Hal ini bertujuan untuk menghindari penumpukan penonton seperti yang terjadi di pertandingan penyisian yang sebelumnya.
Antara Persija Jakarta melawan Tampines Rovers, di mana saat itu ada sedikit masalah pada.

jadi kita harus berhenti menghidupkan penonton yang sudah berlangsung
Cukup panjang dan himbauan ini tentunya untuk menghindari penumpukan penonton tersebut untuk masuk ke area stadion.
Dan menurut rencananya kick off pertandingan antara Persija Jakarta lawan klub Vietnam Song Lam Nghe An ini.
Akan berlangsung pada pukul 6.30 malam nanti, Yuda.
Ya, Angga, terkait dengan pengamanan, karena memang mengingat pertandingan sebelumnya sempat terjadi kerusuhan.
Apakah kali ini jauh lebih diperketat? Dan terakhir adalah bagaimana peluang kita untuk melawan Song Nam Ngean ini, Angga?
Sebenarnya kalau kita melihat di pertandingan Persija di Piala AFC ini, pertandingan terakhir melawan Tampines Rovers ini tidak terjadi kerusuhan.
Yang terjadi hanyalah kerusakan pada scanner barcode sehingga terjadi penumpukan penonton.
Namun itu supporter Persija ini mampu bersikap cukup dewasa dan tidak terjadi kerusuhan sama sekali.
Dan hal ini juga sepanjang pengamatan saya dari sore hingga saat ini, para penonton yang memasuki kawasan Stadion Utama Gelora Bung Karno ini juga berlaku cukup tertib.

terkait pengamanan ini tidak ada yang bisa diperhatikan
Berbeda dengan pertandingan sebelumnya, hanya saja panitia bila pada pertandingan sebelumnya hanya membuka 48 pintu stadion.
Kali ini panitia membuka 98 pintu di seluruh area stadion ini lagi-lagi untuk menghindari terjadinya penumpukan penonton.
Dan juga kalau di pertandingan sebelumnya ini scanner barcode ini hanya dilakukan pada saat penonton akan memasuki area stadion.
Kali ini panitia menerapkan scanner tiket penonton ini di ring 3.
Di mana penonton areal di mana penonton sebelum masuk ke areal lingkaran Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan Jakarta.
Dan kalau kita berbicara mengenai peluang Persija melawan Song Lam Nghệ An nanti malam.
Ini memang Persija bisa dibilang memiliki sedikit keuntungan.
Tentunya dengan bermain di hadapan pendukungnya sendiri di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Apalagi klub Vietnam ini tidak tampil tanpa diperkuat 5 pemain intinya termasuk kaptennya dan juga gelandang bertahan andalannya yang pada pertandingan sebelumnya terkena kartu merah.
Dan pelatih Persija juga kemarin berbicara kepada awak media bahwa mereka tidak ingin melihat bagaimana kondisi lawannya.
Cuman mereka berkonsentrasi bagaimana mempersiapkan mental pemain-pemain Persija.
Apalagi Persija bila bermain di Stadion Utama Gelora Bung Karno ini memiliki rekor bagus.
Beberapa minggu lalu di final Piala Presiden Persija mampu mengalahkan Bali United.
Dan di pertandingan penyisian grup A Piala AFC kemarin, Persija juga berhasil menang telak melawan Tampines Rovers dengan skor 4-1.
Dan bagaimana hasil pertandingan melawan klub
Vietnam kali ini tentu harus kita tunggu bersama nanti kick off-nya pada pukul
6.30 malam nanti, Yuda. Baik, Erlangga, terima kasih untuk informasi Anda. Selamat bertugas kembali.